jangan lupa like share dan subscribe channel ini
Sekali lagi kamu mencoba untuk menyakiti.
Selamat siang, Pak.
Untuk lebih jelasnya, mari kita bicarakan di ruangan saya.
Kira-kira kejadiannya di siang hari ya?
Kita coba cari di jam.
Satu. Mbak, saya mau mengambil pesanan kue.
Baik, pesanannya sudah disiapkan, Pak.
Bisa sekalian dibuatkan kartu ucapan.
Bisa, untuk siapa?
Untuk keluarga Alfahri.
Dari keluarga Pak Nino.
Baik, tunggu sebentar ya.
Ada yang pesan kue dan kirim atas nama keluarga Pak Nino.
Ini pesanannya, Pak, kartu ucapannya saya simpan di dalam ya.
Ada yang bisa dibantu, Bu?
Mbak, saya mau beli kue.
Pak, rasa apa ya?
rena sukanya roti coklat kita beli coklat aja
Kita beli coklat.

Tapi Pa, kalau Rosa kan kurang suka.

Gimana kalau kita beliin yang rasa stroberi?
Kalau anak-anak kan biasanya suka cake strawberry.
Ya udah Mbak, saya minta cake stroberinya satu ya.
Baik, Bu, apa mau pakai kartu ucapannya?
Ya, pakai kartu ucapan.
Ucapannya dari keluarga El Nino Prasetya untuk keluarga Alfahri ya.
Baik, Bu, tunggu sebentar ya.
Mas, tolong ulangin lagi ya bagian tadi. Saya mau rekam.
Kayaknya memang ada yang sengaja untuk meracuni keluarga Pak Al.
Mas Randy serius banget.
Dan dia kelihatan makin keren kalau lagi serius gitu.
Akhirnya bro, beres juga kerjaan kita.
Tahu nih, gue sampai pegel tau nggak?
Lo sih Ger, gara-gara lo ini pakai segala ngide.
Pisahin berdasarkan tampang.
Jadi kayak gini kan dua kali kerjaan.
Tau tuh si Gary.
Tapi kasihan ya, yang cantik yang gue pilih gak keterima.
Lagian IP-nya nih ya, nyungsep banget.
Kalau gue jadi Pak Randy nih ya, yang cantik yang gue pilih.
Masalah kurang pinter kan masih bisa diajarin.
Tugas kita bertiga lah.
Yang bimbing yang si cantik itu.
Mbak Andin dan Mas Al yang sabar ya.
Eh, ini cuma lewat doang nih Lovagram.
Gua kali gue ngeliatin dia.
Eh, itu siapa yang sakit, Ger?
Kayaknya anak ini deh yang sakit deh.
Itu kan anaknya Bu Andin.
Kita kan pernah ketemu, Ger.
Maaf, Tante siapa?
Saya mertuanya Andin.
Dia sakit apaan? Coba deh, lu langsung tanya aja deh, Ger.
Komen di story lovagramnya.
Rina keracunan makanan.
Tapi udah membaik kok.
Ternyata anaknya bos kita keracunan makanan.
Kasian juga ya.
Gimana kalau kita bertiga jengukin dia?
dia bagus dia bagus
Kan bos kita udah ngasih kita nilai A nih.
Ntar kalau kita ngejenguk malah dikasih D.
Waduh, jangan sampai deh.
Yang sehat ya, Nak, ya.
Nanti kalau udah sehat kita bisa main bareng bareng lagi.
Saya sudah cek CCTV yang ada di toko kue itu, Pak.
Dan memang benar.
Ada kurir yang datang mengambil kue atas nama Pak Nino, Pak.
Baru setelah itu ada Bu Chandra, Pak Chandra yang memesan kue, Pak.
Saya udah rekam semuanya, Pak.
Dan di situ kelihatan jelas.

Nanti saya akan kirim videonya.
Baik Ren, terima kasih banyak ya.
Ya Pak, makasih banyak.
Gue kayak pernah lihat.
gue kayak pernah lihat orang ini

Eh Al, ini CCTV di rumah lo gue udah cek semuanya.
Dan jujur gue curiga sama sesuatu.
Tapi belum pasti juga sih, harus dicek lagi.
Kita bisa ketemu nggak?
Ada yang mau gue bahas.
Kalau ketemu.
Di rumah sakit gimana?
Kita bisa ngobrol di kafetaria rumah sakit.
Ada yang pengen gue bahas juga sama lo.
Oke, siap, nggak masalah.
Gue ke sana sekarang ya.
Michi biar di sini aja di rumah lo ya.
Aku nunggu Angga di cafeteria sebentar ya.
Iya mas, aku jagain Rena ya.
Kalau ada apa-apa kabarin.
Yuk duduk sayang.
Gimana? Kamu udah siap?
Kita mulai sekarang.
Makasih ya semuanya.
Terima kasih udah mau datang ke acara Tasyakuran.
Kehamilan saya yang keempat bulan.
Itu mata masih belekan.
Lu udah ngayal aja.
Pan laki lu udah kagak peduli sama lu.
Ada-ada aja lu. Banyakan halu. Jangan sembarangan ya kalau ngomong.
berhenti sama gue ya
Hah?
Biarin aja, Ma.
Dia jahat, Ma.
Lepasin, Ma.
Ini ada apa, Bu?
Ini perutnya Elsa sakit.
ini kandungannya dia pasti ada apa apa ini
Yang kuat, Sa.
Kamu harus kuat demi anak kamu ya.
Sekali lagi kamu mencoba untuk menyakiti hati anak saya.
Kamu akan mendekam di sel tikus lebih lama lagi.
Ya, ada informasi penting yang mau gue sampein.
Jadi gue agak buru-buru.
Emangnya apa yang lo lihat dari CCTV rumah gue?
Gue curiga sama seseorang.
Dia tukang ojek.
Setelah gue periksa CCTV di rumah lo.
Ada salah satu tukang ojek.
Belakangan ini selalu nongkrong di depan rumah lo.
Dan gue juga udah konfirmasi sama si Uya.
Dan Uya bilang emang benar.
Belakangan ini itu orang sering nongkrong di depan rumah lo.
Ngapain dia di sana?
Seperti seorang mengintai.
Makanya gue sangat curiga dengan dia.
Dari posturnya sih sebenarnya mirip.
Kayaknya orangnya sama deh.
Gue curiga sama dia.
Itu tukang ojek, Pak Bos. Biasa mangkal di sekitaran sini.
tidak ada yang bisa dipercayai
Gue sempet lihat motornya habis kecelakaan mobil Randy dan Mama.
Sepertinya satu orang yang sama.
Kita nggak bisa tinggal diam.
Kita hentikan dia secepat mungkin.
Itu jauh lebih baik.